Pemerintah memutuskan memberikan vaksin COVID-19 dosis ketiga kepada tenaga kesehatan dengan merek yang berbeda sebelumnya.
Tenaga kesehatan telah mendapat dua kali suntikan vaksin Sinovac.
Kini pemerintah memilih merek berbeda, yakni vaksin Moderna untuk vaksin ketiga para tenaga kesehatan.
Seberapa aman dan efektif kombinasi vaksin berbeda merek ini?
Untuk membahasnya sore ini sudah bergabung melalui sambungan Zoom Dr. Gunadi, Ketua Pokja Genetik FK KMK UGM.
Sekaligus anggota Indonesian Young Scientist Forum.
Selamat sore Dr. Gunadi.
Selamat sore, Mbak Rifana. Oke.
Dr. Gunadi, ada pendapat berbeda-beda soal penggunaan kombinasi vaksin beda merek secara ilmiah.
Apakah sudah diketahui sebetulnya seberapa aman penggunaan vaksin beda merek ini?
Ya, sebetulnya kan ada dua isu di sini ya.
Antara campur dua jenis platform yang berbeda vaksin.
Yang kedua, apakah perlu pemberian dosis?
Booster setelah dua dosis selesai.
Oke, kalau untuk yang pemberian dua dosis kemudian diberikan dosis ketiga itu sudah diputuskan oleh pemerintah.
Bahwa tenaga kesehatan akan mendapatkan booster begitu ya, meskipun belum jelas fungsinya.
Seperti yang tadi disampaikan oleh Anda dan juga oleh perwakilan dari WHO.
Tapi kita mau bahas kalau misalnya kemudian boosternya adalah jenis yang berbeda begitu.
Seberapa aman dan juga efektif?
Apakah sudah ada penelitiannya, Dr. Gunadi?
Oke, ya, terima kasih.
Jadi sebetulnya pada tanggal 28 Juni itu penelitian di Oxford mengatakan bahwa.
Pemberian vaksin Pfizer sebagai dosis kedua setelah pemberian AstraZeneca.
Itu kadar antibodinya meningkat jauh dibandingkan kalau dia double AstraZeneca.
Nah, kemudian ini akhirnya diadop oleh pemerintah.
Kanada.
Jadi kemudian mereka menganjurkan pemberian dosis kedua jika dosis pertamanya AstraZeneca adalah Pfizer atau jenis yang lain.
Seperti itu, Mbak.
Saat ini memang baru terbatas itu penelitiannya.
Oke, jadi belum tahu ya apakah efektif dan juga aman karena belum ada penelitian lebih lanjut soal efektivitasnya begitu ya dok ya?
Ya, ini kan baru mengukur kadar antibodinya ternyata meningkat drastis dibandingkan kalau dia jenisnya

Dok, kita tahu bahwa vaksin Sinovac dan Moderna memiliki jenis yang berbeda. Kalau Sinovac dari virus yang dilemahkan, itu teknologi lama begitu ya.
Sementara Moderna menggunakan komponen materi genetik atau mRNA.
Apakah kemudian ini akan berpengaruh pada antibodi tubuh, pada imunitas tubuh setelah disuntikan begitu, dok?
Begitu, dok?
Ya, secara umum kan kalau justru Sinovac itu sudah established lama ya, jadi secara teori dia lebih aman.
Platform yang masih baru seperti platform RNA atau genetik, yaitu seperti Pfizer atau Moderna.
Tentunya perlu penelitian lebih lanjut ya, seperti yang disarankan oleh WHO.
Maka dengan metode mixing ini sebagai booster ya tentunya di Indonesia, karena kan sudah dua kali Sinovac atau katakanlah sudah dua kali AstraZeneca.
Kemudian mau di mixing dengan Moderna.
Bagi booster kan begitu.
Ini ada dua isu di sini.
Sebagai booster dan juga mixing dalam pemberian di Indonesia.
Nah, tentunya untuk meneliti apakah itu kemudian efektivitas vaksinnya bagaimana, kemudian apakah aman, safety dan imunogenisitasnya, itu tentunya perlu uji klinis.
Jadi lebih baik sebaiknya memang itu di pemberian di dalam tenaga kesehatan itu dalam uji klinis.
Kalau niatnya kemudian untuk booster imunitas begitu ya.
Apakah dengan vaksin merek yang sama bisa?
Artinya sudah dua kali Sinovac, kenapa kemudian yang ketiga untuk booster tidak Sinovac saja?
Kenapa harus ganti ke Moderna begitu?
Untuk booster ketiga sebetulnya bisa juga untuk merek yang sama, tapi ini pemerintah memilih merek yang berbeda begitu, dok.
Bisa saja dengan Sinovac yang booster yang ketiga.
Artinya kan seperti ini.
Uji klinis yang ideal tentunya harus membandingkan dong.
Kemudian boosternya Sinovac.
Kemudian dua kali Sinovac, boosternya Moderna.
Dua kali Sinovac tanpa pemberian booster.
Itu baru kita bisa mengatakan efektivitas vaksin sejauh mana, terutama dengan masuknya varian Delta di Indonesia.
Kan sekarang menjadi concern seluruh dunia termasuk WHO.
Bahkan FDA mengatakan pemberian mixing ini harus hati-hati.
Dan pemberian itu juga harus hati-hati karena datanya masih minimal.
Kemudian di saat yang sama mereka menyatakan bahwa concern dengan varian Delta ini menjadi semacam mendorong untuk melakukan penelitian lebih lanjut.
Mbak. Sehingga NIH, National Institute of Health,
untuk menilai keamanan
Pada tanggal
17 Mei.
Itu uji klinis.
untuk menilai keamanan
12.
Untuk menilai keamanan.
Dan imunogenisitas dari pemberian booster dengan different vaksin.
Dengan platform yang berbeda.
Itu yang pertama, dia kan di Amerika, ini kan NIH itu di Amerika ya.
Mereka kan baru menggunakan tiga jenis vaksin, yaitu Pfizer, Moderna, Johnson Johnson.
Kemudian mereka dibagi tiga nih.
Kelompok, dua-duanya, tiga-tiga.

Nah, kemudian 12 sampai 20 minggu pasca dosis kedua diberikan vaksin Moderna.
Kemudian baru diamankan.
Dr. Gunadi, kemampuan proteksinya ini bisa berapa lama jangka waktunya?
Kalau kemudian diberikan dua merek yang sama, Sinovac dua kali.
Kemudian yang ketiga adalah Moderna.
Berapa lama kemudian kemampuan proteksinya?
Bisa bertahan berapa lama, dok?
Ya, hasil penelitian awal kan mengatakan setelah selesai dua dosis itu.
Terjadi penurunan kadar antibodi setelah 6 bulan.
Nah, harapannya memang pemberian booster itu bisa nanti 1 tahun gitu loh. Oke.
Itu kan tentunya harus melihat dulu, diikutin ini.
Satu bulan, 3 bulan, 6 bulan, 9 bulan, 1 tahun.
Itu akan kita lihat, kita hitung kadar antibodi netralisasi.
Baru kita bisa memutuskan ini kira-kira efektivitas vaksin itu seberapa efektif.
Kalau kita contoh negara Israel saja.
Itu bulan Januari Februari 2020.
Mereka kan sangat confidence.
Dengan Pfizer dua kali dosis.
Tapi begitu bulan Juni mereka ukur,
Itu kadarnya menurun loh, Mbak.
Diputuskan oleh mereka, mereka memberikan booster Pfizer pada bulan Juni.
64%. Artinya it happens hampir pada semua platform vaksin.
Jadi nggak hanya Sinovac seperti itu.
Oke, dengan berkejaran dengan waktu.
Kemudian dengan mutasi virus yang kemudian semakin banyak.
Apalagi ini varian Delta.
Apakah kemudian cukup dengan booster ketiga dengan merek yang berbeda?
Atau mungkin nanti akan ada booster keempat dengan merek yang berbeda lagi?
Itu dimungkinkan, Dr. Gunadi?
Ya, pertanyaannya memang sulit ini.
Jadi artinya tadi sudah saya sampaikan di depan.
Bahwa kita ukur setiap sebulan, 3 bulan, 6 bulan, 9 bulan, 12 bulan.
Kalau memang kadar antibodinya masih di atas level perlindungan,
Itu tidak perlu diberikan booster yang berikutnya.
Tetapi kalau ini setelah 6 bulan.
Sebaliknya, kalau setelah 6 bulan kadar antibodi pemberian boosternya menurun,
Ini perlu diberikan lagi booster berikutnya.
Ini kan masih penelitian.
Dan data awalnya di NIH itu baru keluar kira-kira akhir summer ini data awalnya. Seperti itu.
Oke, kita tunggu nanti bagaimana hasil penelitian terbaru mungkin dari para ilmuwan.
Yang akan bisa memaparkan bagaimana sebetulnya efektivitas dan juga keamanan dari booster ketiga.
Dengan merek vaksin yang berbeda, apakah betul-betul efektif begitu ya?
Terima kasih sekali Dr. Gunadi, Ketua Pokja Genetik FKKMK UGM.
Atas waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.